Pukulan telak bagi semangat pemberantasan korupsi kembali terjadi saat Bawaslu meloloskan para caleg ex napi korupsi untuk bisa berlaga di pemilu mendatang.
Partai politik yang kerap bersuara anti korupsi diuji komitmennya.
Apakah akan tetap mengajukan para mantan koruptor sebagai calon wakil rakyat dengan mengajukan sengketa atau tidak?
Calon anggota Badan Legislatif dari Partai Gerindra dan Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta Muhammad Taufik bisa bernafas lega.
Setelah gugatannya dikabulkan Bawaslu DKI Jakarta, Taufik mengaku keberatan disebut tidak memenuhi syarat dalam verifikasi bacalek DPRD DKI Jakarta.
Lantaran ada larangan mantan narapidana kasus korupsi untuk menjadi calon anggota legislatif.
Menurut Taufik, KPU tidak berhak membuat peraturan sendiri.
Buatan KPU ya dengan membuat CTSM menurut saya melanggar undang-undang. KPU.
Berpegang pada PKPU.
Justru PKPU-nya itu yang melanggar undang-undang.
Larangan bagi mantan koruptor menjadi calon anggota badan legislatif tercantum dalam peraturan KPU nomor 20 tahun 2018.
Kelompok masyarakat sipil merasa Bawaslu membantu partai politik untuk meloloskan para ex napi korupsi ini menjadi caleg.
Partai politik pun dinilai bermuka dua karena diam-diam mengajukan sengketa ke Bawaslu atas nama para caleg bermasalah.
Dalam undang-undang pemilu kan sebenarnya peserta pemilu itu partai politik, bukan caleg, katakanlah begitu.
Nah, ini kan.
Posisi ini kemudian ada caleg caleg yang bermasalah.
Harusnya sebenarnya urusannya adalah penyelenggara pemilu itu dengan partai politik.
Ini kan melompat, apa namanya, berurusan caleg berurusan dengan Bawaslu seperti itu.
Ini kan sebenarnya legal standingnya lemah.
Bahwa yang mengajukan sengketa itu bukan perorangan dalam hal ini Pak Taufik, tetapi dilakukan oleh partai politik, oleh Partai Gerindra.
Oh, jadi Partai Gerindra secara institusi.
Dan semua legal standing dan apa pun.
Yang dipersyaratkan untuk menjadi pemohon di sana sudah dipenuhi semua dalam proses itu.
Berarti kan sebenarnya 4 gulipat partai politik.
Jadi partai politik di depan menandatangani fakta integritas untuk tidak meloloskan apa namanya caleg-caleg bermasalah.
Tapi kemudian di belakang dia bermain lagi.
Kepada tokoh tokoh tertentu yang memang yang sebenarnya minta diloloskan sebagai caleg.
Ini kan sebenarnya yang brengsek partai politiknya.
Partai politik selalu bersifat bermain dua muka.
Seakan-akan dia mau bermain.
Memberikan citra positif anti korupsi, pro terhadap gerakan korupsi, anti korupsi.
Tapi pro terhadap gerakan korupsi. Ya, gitu.
Sebenarnya menandatangani fakta integritas.
Tapi faktanya memang kemudian justru meloloskan, berambisi meloloskan apa namanya kader-kader potensial mereka yang sebenarnya bermasalah.
Taufik memang tidak sendirian.
Menurut data yang dihimpun Litbang CNN Indonesia,
Ada 11 mantan napi kasus korupsi yang akan maju baik sebagai calon anggota DPRD maupun DPD.
Kasus korupsi ini berasal dari berbagai partai, termasuk partai yang baru kali pertama ikut pemilu.
Ketua KPU Arief Budiman menilai putusan Bawaslu akan berpotensi menambah jumlah ex napi kasus korupsi yang mengajukan sengketa ke Bawaslu.
Arief khawatir hal itu dapat membuat mantan koruptor di hampir semua partai yang sempat gagal maju akan mengajukan sengketa ke Bawaslu.
Partai politik yang kerap bersuara anti korupsi diuji komitmennya.
Apakah akan tetap mengajukan para mantan koruptor?
Sebagai calon wakil rakyat dengan mengajukan sengketa atau tidak.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Ya, panggung depan dan panggung belakang dalam politik memang kerap kali beda ya.
Berbicara komitmen anti korupsi di depan publik, kini komitmen partai politik untuk menghadirkan para caleg yang bersih dan berintegritas kembali dipertanyakan publik.
Setelah Bawaslu meloloskan 11 caleg mantan napi korupsi.
Kabarnya sudah bertambah angkanya menjadi 17.
Sebenarnya seberapa serius partai politik akan komitmen anti korupsi dengan menghadirkan calon wakil rakyat yang bebas dosa korupsi uang rakyat di masa lalu?
Saya akan bertanya kepada Bang Komarudin Watubun, Ketua DPP PDI Perjuangan.
Terima kasih Bang Komarudin atas kehadirannya di CNN. Terima kasih.
Kemudian yang akan membantu saya untuk menagih komitmen dan juga bertanya kepada Bang Komar ada Donald Faris, Koordinator Divisi Korupsi Politik ICW. Terima kasih.

Tapi katanya angkanya bertambah ini.
Dan di sini ada PKPI, ada partai-partai baru juga.
Ada Partai Perindo, ada Partai Berkarya, dua partai baru.
Ada PKPI, tadi ada Partai Gerindra kalau tidak salah.
Ini ada Abdullah Putih, ada calon perorangan dari DPD Hanura.
Kalau kita lihat lagi mungkin data-data berikutnya.
Siapa saja mereka ini yang kemudian lolos?
Angka ini bertambah ya Bang Donald ya?
Sekarang sudah 17.
Sudah 17 yang diloloskan oleh Bawaslu. Dan
Ya, dan beberapa waktu ke depan ada kasus yang sedang ongoing sekarang.
Tentu pastinya akan ada putusan dalam beberapa waktu dekat ini.
Jadi secara kuantitatif dapat dipastikan jumlahnya akan bertambah.
Tidak akan 17, jumlahnya akan terus bertambah.
Tapi yang menarik saya bilang kemarin dalam sebuah diskusi di Muhammadiyah.
Saya kalau dengan desain putusan yang sudah bisa ditebak.
Putusan Bawaslu Bawaslu daerah.
Karena saya mendengar informasi bahwa ada arahan dari Bawaslu RI.
Terkait dengan sengketa adjudikasi ini.
Agar kemudian meloloskan putusannya.
Jadi arahannya sebenarnya dari pusat?
Kemudian diimplementasikan di bawah. Saya mendengar informasi itu.
Dan beberapa teman dari Bawaslu coba klarifikasi itu tidak benar.
Tapi saya mendapat informasi ini justru dari kawan kawan Bawaslu yang ada di daerah daerah.
Sehingga kemudian putusannya sama seluruhnya.
Kalau putusannya sama seluruhnya atas arahan pusat.
Untuk apa lagi sengketa adjudikasi?
Nggak ada lagi kemudian nilai strategisnya.
Apalagi kemudian tindakan. Jadi ini
Anda lihat jadi panggung panggung saja gitu, panggung.
Sandiwara. Useless jadinya.
Apalagi kemudian pada prakteknya kemudian hasil dari pertemuan dari Kemenko Polhukam kemarin.
Antara dua penyelenggara pemilu ini plus DKPP.
Putusannya adalah menunggu Mahkamah Agung.
Jadi kalau putusannya adalah menggugurkan.

Tidak langsung serta merta menindaklanjuti.
Hasil sengketa adjudikasi.
Lalu kemudian apa gunanya kita kemudian bersengketa adjudikasi di daerah itu?
Itu tidak bisa dieksekusi.
KPU nggak mau melaksanakannya, menunda melaksanakannya istilah KPU-nya.
Jadi menurut saya sekarang kondisinya adalah justru menurut saya.
Akibat putusan-putusan adjudikasi ini menimbulkan sebuah dilema politik dan dilema hukum yang baru.
Dilema politik dan dilema hukum.
Apa dilema politiknya, apa dilema hukumnya?
Dijawabnya usai jeda berikut.
Kami akan segera kembali sesaat lagi tetap di layar pemilu terpercaya.
Dilema politik dan dilema hukum kata Donald terkait dengan keputusan ini.
Apa dilemanya yang kemudian bisa Anda prediksi?
Dilema politiknya adalah, saya masuk dilema hukum dulu lah.
Dilema hukumnya kan sekarang begini.
Kalau kita lebih hati-hati, lebih jernih membaca pasal.
7 2017 tentang pemilu.
Dalam pasal 76 itu secara eksplisit ayat 2 disebutkan bahwa.
Bawaslu dan atau pihak-pihak yang dirugikan dengan berlakunya.
PKPU ini bisa melakukan judicial review kepada Mahkamah Agung.
Objektum litisnya secara hukum adalah Mahkamah Agung.
Karena dia yang berhak untuk mengadili dan memeriksa di situ.
Tapi apa yang terjadi?
Di sengketa.
DKI.
Abdullah Puteh.
Di Aceh.

Sekitar.
Ada di Bawaslu ya?
Di Bawaslu.
Itu justru melampaui kewenangannya.
Mereka yang kemudian seolah olah sekarang yang terjadi adalah.
Sengketa adjudikasi tapi punya aroma judicial review.
Pertimbangannya adalah dilihat bahwa dalam banyak pertimbangan.
DKI pun begitu.
Aceh pun begitu.
Dan daerah-daerah yang sudah putus seperti Palopo.
Menyatakan bahwa PKPU bertentangan dengan undang-undang.

Bukan domain hukum soal buah lembaga Bawaslu provinsi.
Bawaslu harus menurut ke siapa?
Apakah ke undang-undang pemilu atau ke PKPU?
Ini bisa jadi dua instrumen yang bisa dilihat.
kalau yang ada pasal tujuh puluh enam
Bertentangan, harus memilih salah satu kan Bang Donald?
Enggak, pasal 76 itu bukan soal pertentangan aturannya.
Tapi adalah di mana untuk menyelesaikan pertentangan aturannya.
Tempat menyelesaikan pertentangan aturan itu adalah di.
Diduga bertentangan itu kan antara pasal 4 ayat 3 PKPU dengan pasal 204 Undang-Undang Pemilu.
Tapi di mana tempat menyelesaikan pertentangan itu?
Ada tempatnya di Mahkamah Agung.
Ini yang kemudian akrobatik hukum yang dilakukan oleh Bawaslu sekarang.
Mengambil kewenangan itu.
Dan kemudian justru menghasilkan putusan putusan yang menghadirkan dilema politiknya.
Nah, dilema politiknya apa?
Hari ini yang terjadi adalah.
Kalau kita lihat sejumlah partai politik.
Yang sudah mulai mencoret.
Sejak DCS, daftar calon sementara, dikeluarkan oleh KPU.
Dan kemudian sejumlah partai sekarang sudah mulai mencoret nama-nama.
Sudah serius mencoret?
sudah mulai mencoret
Karena kalau dari pengakuan Bawaslu daerah sendiri.
Sebenarnya yang mengajukan sengketa sendiri bukan orangnya.
Ternyata partai politiknya.
Ada yang orang, ada yang partai.
Kalau DKI ini adalah partainya.
Jadi struktur DPD DKI Gerindra.
Dan kemudian sekretaris Gerindra DKI yang mengajukan.
Tapi di daerah-daerah lain ada individu.
Jadi ada dua model nih sebenarnya.
Dan dua-duanya bisa diterima itu ya?
Yang harusnya diterima adalah partai.
Karena DCS itu adalah milik partai.
Jadi caleg itu daftar susunan caleg.
Misalnya sekarang ada sejumlah nama.
6, 7 atau 8 nama caleg itu.
Itu kan milik partai.
Bukan milik satu atau dua orang yang ditetapkan sebagai caleg.
Apa dilema politiknya, Mas?
Dilema politiknya adalah kalau kita lihat.
Sejumlah partai sudah mulai mencoret.
Nama-nama atau bahkan menolak ketika dia mau masuk.
Saya mendengar misalnya kalau saya tidak salah ya.
PAN itu menolak Waude Nur Hayati ketika dia ingin lagi dicalonkan sebagai caleg.
Itu ditolak sebelum dia masuk kepada list nama caleg anggota DPR RI.
Nah, sekarang akibat putusan 17 ini.
Mulailah kemudian caleg-caleg yang dicoret itu bertantangan kembali kepada partai-partai politik.
Mereka jadikan putusan Bawaslu ini sebagai acuan.
Dan wajar saja kan menurut
Sejak.
Makanya itu secara politik dia menggunakan instrumen itu.
Walaupun itu putusan milik orang lain, bukan putusan milik dia.
Itu minta diajukan kembali kepada partai politik.
Nah, dilema politiknya adalah.
Mulai konflik di internal partai terjadi hari ini.
Dengan putusan-putusan daerah ini.
Minta kemudian untuk dicalonkan.
Dilema politiknya menurut Anda.
Apakah karena orang-orang ini sebenarnya
Orang-orang yang quote unquote bermasalah ini.
Mempunyai misalnya modal yang besar.
Modal sosial yang besar.
Dan modal apa?
Kolateral yang besar.
Ya, ada dua.
Sehingga rugi buat partai untuk menolak mereka sebenarnya.
Enggak, ada dua jenis juga.
Dua jenisnya seperti kalau kita dilihat di DKI.
Yang mengajukan judicial review itu.
Mengajukan sengketa adjudikasi itu kan M Taufik.
Ketua DPD Gerindra DKI.
Secara leverage politik dia tinggi.
Kalau untuk struktur DPD.
Nah, ini artinya.
Yang mengajukan itu memang sebagian partai.
Yang memang duduk di struktur kepengurusan di DPD.
Maka secara struktur dia kuat sesungguhnya.
Termasuk di daerah-daerah lain.
Bukan kira-kira mudah untuk disingkirkan.
Maka kemudian kita lihat.
Sikap Gerindra sekarang kan swing.
Atau tetap ingin mempertahankan.
Kalau mau dipertahankan.
Impactnya ke partai secara organisasi.
Kalau mau dicoret.
Dia juga orang berpengaruh di struktur DPD.
jadi dilematis ya
Itu yang kemudian publik harus menagih itu kan sebenarnya.
Sekali lagi putusan ini punya dampak secara hukum.
Dan punya dampak secara politis.
Nah, ini yang saya salahkan.
Dalam beberapa pernyataan.
Kalau saja mereka mau taat azas.
Kalau saja mereka mau bersabar.
Merujuk kepada pasal 76 PKPU itu.
Agar kemudian mereka tidak memutus perkara.
Karena dianggap objek yang dimohonkan itu.
Bukan kewenangan kami.
Kalau dalam putusannya adjudikasi.
Tapi wilayahnya di Mahkamah Agung.
Dan ini kemudian merangsang.
Calon-calon lain yang kemudian sudah dicoret.
Atau tidak bisa maju.
Kemudian punya potensi lagi.
atau punya harapan untuk maju
Termasuk juga.
Orang yang awalnya nggak mau gugat di Bawaslu.
Jadi mau gugat.
Digugat lagi ya. Ini.
Pdi Perjuangan mengalami dilema politik seperti yang dihadapkan.
Oleh partai-partai lain.
Yang juga dianalisa Donald nggak tadi?
Kalau kita sampai sekarang belum.
Dan untuk partai mengajukan gugatan tidak.
tiga belas orang tadi nggak ada yang kemudian telpon bang komar
Bang Komar ini bisa.
Kita juga boleh dong kasih kesempatan. Enggak?
Dan persoalan ini saya kira begini.
KPU juga harus fair ya.
Karena sudah buat keputusan.
Yang tadi saya sampaikan.
Perdebatan ini kan sebenarnya sengketa kewenangan.
KPU membuat peraturan KPU.
Di luar norma yang diatur oleh undang-undang.
Ini kan soal ini.
Bahwa narapidana boleh.
Nah, kata sekarang KPU itu konsisten saja dan itu.
Jadi mau biar Bawaslu menyampaikan ini boleh.
dia tetap boleh
Tetap tidak mencalonkan kembali.
Nanti di sengketa itu yang bawa ke Mahkamah Agung saya kira.
Itu lebih fair ya.
Tapi kalau untuk PDP saya kira tidak.
Kita tidak akan pernah membela itu.
Tidak pernah membela dan tidak akan mengakomodasi orang-orang yang kemudian.
Dengan putusan ini.
Kalau misalnya ingin mengajukan kader-kader Anda gitu, Bang Komar?
Tapi menyusahkan nggak sih putusan Bawaslu ini buat partai?
Saya kira tergantung.
Menyusahkan tidak tergantung kacamata kita.
Kalau memang ini kehendak publik, saya kira.
Partai politik harus ikut irama publik.
Kalau tidak besok tidak ada yang mau dipilih. Nah, kita
Bang Donald ditahan dulu.
Kita akan tanya kepada Andre Rosiade.
Sudah tersambung lewat sambungan telepon bersama kami.
selamat malam bang andre
Yuk, selamat malam Mas Budi.
Ini Gerindra ditanya ini serius apa enggak?
Sebenarnya sih menghadirkan caleg-caleg yang bersih.
Caleg-caleg yang punya rekam jejak baik.
Untuk pemilu mendatang dengan menangnya Muhammad Taufik?
Dan beberapa kader-kader lain yang mengajukan sengketa.
Ya, kami Partai Gerindra tentu berkomitmen.
Mendukung terciptanya pemerintahan yang bersih.
Kita mendukung agar ke depan DPR RI.
Itu didukung anggota DPR-nya bebas dari korupsi.
Dan ini terbukti bahwa selama ini.
Alhamdulillah kader Gerindra di DPR RI tidak ada yang terlibat OTT oleh KPK.
Ini bukti dan komitmen Partai Gerindra.
Sebagai partai yang selama ini tidak ada satupun kader Gerindra yang kena OTT oleh KPK.
Ini menunjukkan selama ini Gerindra sangat berkomitmen ya terhadap pemberantasan korupsi.
Terus kemudian bagaimana dengan calon-calon ini yang kemudian dianggap bahwa ini menyalahi.
Atau melanggar logika akal sehat publik bahwa nggak nyambung ini panggung depan dan panggung belakangnya, Bang Andre.
Kita sangat mengikuti aturan undang-undang dan peraturan yang ada.
Kami menyerahkan sepenuhnya kepada KPU dan Bawaslu.
Silahkan saja mengambil keputusan.
Yang jelas partai akan taat dan patuh kepada putusan KPU.
Kita tunggu saja, Mas.
Yang jelas kami taat dan patuh kepada putusan KPU.
Dan Gerindra sangat berkomitmen agar PKPU yang semangatnya bagus ini akan kami dorong untuk menjadi undang-undang nantinya.
Meskipun Gerindra dalam faktanya mengajukan sengketa ke Bawaslu untuk membela atau memperjuangkan kader-kadernya.
Dan Gerindra itu saudara Bang Taufik, Muhammad Taufik pribadi ya.
Bukan mewakili partai.
Dari konfirmasi kami.
Pribadi beliau yang ingin memperjuangkan nasib beliau. Dari bawah.
Jangan tindakan pribadi disebut mengatasnamakan partai.
Itu tindakan pribadi beliau, pasti tidak ada hubungan dan urusan tindakan yang diambil oleh saudara Muhammad Taufik. dengan partai
Mengatakan bahwa yang mengajukan sengketa sebenarnya DPD Gerindra DKI Jakarta.
Mungkin Donald punya pertanyaan atau ingin mengklarifikasi atau merespon.
Jadi Bang Andre, ini ke depannya kan DCS ini milik partai sebenarnya.
Mau mencoret atau tidak Pak Taufik itu kan otoritasnya juga ada di partai sebelum masuk DCT.
Jadi apakah kemudian akan tetap masuk di DCS menuju DCT atau dihilangkan nih, Bang Andre?
Saya, Mas Donald, terima kasih Mas Donald Farid.
Saya terus terang belum tahu ya.
Kebijakan resmi partai, apakah akan tetap mempertahankan Bang Taufik atau mencoret nanti di proses DCS ke DCT ya.
Tapi yang jelas yang saya dapat informasi bahwa partai memberikan kesempatan Abang Taufik mencoba untuk memperjuangkan nasibnya.
Tapi yang jelas partai akan tunduk dan patuh apa keputusan KPU. Baik.
Karena intinya Mas Donald Farid tidak usah ragu, teman-teman.
Icw tidak usah ragu.
Bagaimana komitmen Partai Gerindra itu sudah teruji dan terbukti.
Mas Donald tahu persis, tidak ada satupun anggota DPR RI dari Partai Gerindra yang OTT oleh KPK, berbeda dengan partai-partai lain. Tidak ada ya, Bang Donald ya? Iya.
Saya rasa komitmen ini jelas, teruji dan terbukti.
Kami sudah memberikan bukti.
Dan percayalah, kami Partai Gerindra berkomitmen untuk mendukung PKPU ini menjadi undang-undang nantinya.
Oke, saya mau tanya dulu.
Nyambung nggak antara komitmen yang kemudian diungkapkan ke publik seperti suara Bang Andre dan teman-teman lainnya dengan fakta yang terjadi?
Ya, kalau kita realitas yang ada kan sejumlah partai sekalipun menandatangani fakta integritas.
Mayoritas di tahapan DCS tetap juga masih mencalonkan sejumlah mantan narapidana kasus korupsi.
Ada alibi pada waktu itu memang karena sejumlah DCS itu masif sekali, jumlahnya banyak sekali. Caleg di Indonesia itu partai itu bisa belasan ribu.
Jadi mereka menyebut kecolongan.
Tapi setelah di assess sekarang kan sudah ketemu.
Jumlah mantan narapidana.
Harusnya Dan tidak.
dan tidak terlalu sulit sebenarnya mencarinya ya
Jumlah namanya udah ketemu.
Jadi sebenarnya tidak sulit bagi partai untuk mengambil sikap secara politik untuk memilih mempertahankan atau tetap mencoret.
Tapi apakah gini, apakah publik jadi akan lebih gampang memilihnya gitu?
Maksudnya gini, ketika mengatakan bahwa kita berkomitmen untuk anti korupsi tapi kemudian tetap mencalonkan ini nyambung nggak logikanya?
Atau sama sekali nggak nyambung menurut Anda?
Tentu sangat mudah untuk menjawabnya.
Ini tidak nyambung.
Seperti yang disampaikan oleh Mas Budi tadi, partai politik ini punya dua wajah dan punya dua panggung.
Nah, dua wajah dan dua panggungnya itu dijelaskannya usai jeda berikut.
Bang Andri, kita akan segera kembali usaha jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut, tetap bersama kami.
Jadi seperti lagunya Ahmad Albar atau Nike Ardilla ya.
Panggung politik ini panggung sandiwara mukanya ada banyak ya.
Anda setuju itu Bang Donald ya?
Iya, dan itu mau partai pemerintah, mau partai oposisi sama menurut saya.
Karena kadar kepentingannya sama.
Kalau dalam konteks ini kan sebenarnya kita bisa menagih dua hal, Mas Budi.
Dua hal pertama itu adalah komitmen fakta integritas form B3 yang ditantangani antara KPU dengan sejumlah.
Ada itu ya?
Ada, itu dalam syarat formulir administratif pendaftaran itu dicantumkan dan dilampirkan.
Dan termasuk juga dengan komitmen fakta integritas yang ditangani antara Bawaslu RI dengan sejumlah ketua umum partai.
Jadi dua lapis sebenarnya fakta integritas.
Isinya kurang lebih?
Isinya sama bahwa partai melakukan penjaringan caleg secara demokratis dengan tidak melibatkan mantan narapidana kasus korupsi.
Itu clear tuh ya, ada.
Secara eksplisit disebutkan di pasal 431.
Jadi relasi antara PKPU ini sebenarnya ada banyak paham masyarakat yang agak keliru memahaminya.
Bahwa sebenarnya yang diatur di dalam PKPU itu bukanlah antara Muhammad Taufik dengan mantan atau mantan-mantan narapidana lain itu dengan KPU.
Bukan itu, bukan perorangan dengan KPU.
Tapi yang diatur adalah antara KPU dengan partai.
Karena peserta pemilu menurut Undang-Undang 7 adalah partai politik.
Jadi kunci screening ada di partai sebenarnya.
Yes, mau ada PKPU atau tidak ada PKPU, sebenarnya screeningnya ada di partai politik.
Nah, sekarang kan memang bolehlah kita berdebat secara hukum soal aspek materialnya.
Apakah itu bertentangan dengan Mahkamah Agung atau tidak.
Tapi semangatnya yang harus kita tangkap terlebih dahulu sekarang.
Kalau kita melihat OTT, 41 anggota DPRD di Malang.
Anggota DPRD Sumatera Utara.
Anggota DPR.
Dan sekarang 4 yang sudah ditetapkan tersangka di Provinsi Sulawesi Barat.
Atau kemudian mayoritas seluruh anggota DPRD Provinsi Jambi yang diduga menerima uang ketuk.
Apakah kita tidak belajar dari pengalaman demokrasi yang kebablasan?
Dan itu menurut Anda ada hubungannya dengan hulunya atau penyaringan atau orang-orang kemudian dicalonkan?
Ya, saya tentu kita sama-sama sepakat bahwa tidak ada garansi ketika mantan narapidana kasus korupsi ini dilarang.
Kemudian korupsi akan bersih, DPR akan menjadi bersih.
Tapi kan ini politik moral yang kita bangun sekarang untuk menyentuh.
Partai serius dong dalam komitmen anti korupsi dengan tidak lagi mencalonkan orang-orang yang bermasalah.
Bang Komar, untuk partai politik sendiri susah nggak sih menyambungkan antara komitmen ini dengan screening?
Kemudian dengan perilaku aktif berpolitiknya, susah nggak sih membuat, kalau bahasa anak mudanya, jangan sampai ada peribahasa jaka sembung.

Nggak nyambung gitu antara apa yang

nggak nyambung gitu antara apa yang ditentukan

Susah nggak sih buat partai politik? Halangannya, hambatannya apa?
Kenapa harus susah?
Pertanyaan ada niat atau tidak, kan itu saja. Kalau ada niat, ada kemauan pasti bisa.
jadi tidak susah sebenarnya
Tidak susah, itu tergantung partai politik saja.
Meskipun ada, menurut Anda apa yang membuat mungkin PD Perjuangan tidak susah, tapi apa yang membuat partai-partai lain mungkin susah?
Ya tentu saja Anda tidak bisa mewakili menjawab partai.
tidak etis saya membukulnya
saya mau tanya donald deh
Politik Bang Komar, bahasa politiknya tidak susah, tapi implementasinya nggak seperti itu.
Menurut Anda apa yang buat susah itu?
Karena motivasi orang berpolitik beragam. Ada motivasi politik untuk pengabdian, ada motivasi politik untuk expand bisnis, ada motivasi politik untuk eksis, ada motivasi politik untuk memperkaya diri.
Jadi orang masuk politik itu macam-macam.
Menertibkan menjadi satu frekuensi yang sama dalam politik itu yang luar biasa susahnya.
Dan hampir mustahil itu dilakukan.
Bang Andre, Gerindra susah nggak sih membuat itu satu frekuensi yang sama antara komitmen yang ditandatangani, yang dijanjikan, dan dikatakan dengan apa yang realita politiknya gitu, Bang Andre?
Susah nggak sih mewujudkan itu?
Hambatannya apa buat Gerindra sendiri?
Ini kan soal ada kader yang memang selama ini sudah menjabat jadi anggota DPRD DKI seperti Bang Taufik.
Lalu beliau berkeringat membesarkan partai.
Dan Bang Taufik juga sudah menerima hukumannya.
Beliau sudah menerima hukuman, lalu beliau sudah bertobat ya.
Tentu partai tidak bisa serta-merta mencoret namanya Bang Taufik yang memang sudah bekerja sebagai DPRD DKI.
Beliau sudah terpilih, didukung rakyat, sudah menjalani hukuman gitu loh.
Lalu beliau berkeringat ikut membesarkan partai.
Ini mungkin kesulitan partai yang saya pahami.
Tapi intinya komitmen itu kan harus ditunjukkan dari bukti nyata.
Partai Gerindra kan sudah menunjukkan bukti nyata bahwa di DPR RI sebagai salah satu partai, mungkin satu-satunya partai ya, yang kadernya tidak ada ditangkap OTT oleh KPK gitu.
Ini kan bukti bahwa Partai Gerindra ini partai yang bersih. Di DPR.
di dprd kan bang andre ya
Prabowo dan Partai Gerindra untuk.
Berkomitmen dalam penegakan pemberantasan korupsi.
Bahkan Partai Gerindra juga merupakan partai yang menolak pansus pelemahan terhadap KPK.
Saya rasa masyarakat dan publik tidak perlu ragu lagi.
Melihat komitmen Partai Gerindra yang dipimpin oleh Ketua Umum kami, Pak Prabowo Subianto.
Berbeda dengan partai-partai lain bilang memberantas korupsi.
Tapi kadernya faktanya ditangkap terus oleh KPK.
Misalnya siapa itu, Bang?
Misalnya partai apa?
Ya, kita bisa lihat kan partai-partai, banyak partai-partai, khususnya partai-partai pendukung Presiden Jokowi ya.
Yang kadernya kita lihat ditangkap oleh KPK.
Ya terus gitu kita lihat.
Tapi saya tidak etis lah menyebutkan.
Bang Komar, gimana lagi-lagi menyambungkan ini?
Komitmen dengan realita, menjaga juga kader-kader yang tidak hanya dari hulunya.
Tapi yang sudah terpilih ini juga tetap berkomitmen untuk mewujudkan sebagai wakil rakyat yang bersih.

Gimana cara meyakinkan publik ya bang?
Ya, tadi disampaikan Adinda ini tidak seperti itu.
Tapi ini kan masa perjuangan kan.
Ini juga, ini tidak semua jadi kesalahan partai saja.
Ini harus menjadi komitmen semua stakeholder untuk memperbaiki keadaan ini.
Mimpi kita ke depan ini harus bisa, kan tidak bisa.
Sekarang mungkin masih ya.
Karena memang kondisi partai demokrasi yang biaya begitu besar dibutuhkan ya.
Termasuk masyarakat, oh jangan korupsi, jangan korupsi.
Tapi pemilu pilkada Minta duit juga. Minta uang juga.
itu kesalahan juga
Soalan juga. Ini tidak bisa berdiri sendiri. Ini.
Harus membutuhkan seluruh kehendak seluruh warga negara untuk memperbaiki keadaan ini.
Tidak bisa partai sendiri juga.
Oke, meskipun kalau tadi dikatakan Bang Andre ya, Bang Taufik itu kan didukung juga masyarakat.
Misalnya kalau PDI Perjuangan menghapus atau menghambat suara rakyat, aspirasi rakyat dengan mendiskualifikasi calon-calon yang mungkin.
Punya rekam jejak kurang baik tapi dipercaya rakyat.
Ini nggak jadi.
Ada beberapa daerah juga yang suami istri ada yang masuk penjara ya.
ICW kan ada data.
Tapi kan calon bisa.
Jadi tadi itu persoalan ini juga persoalan.
Masyarakat juga kalau memang mau supaya politisinya bersih, urusan money politiking juga harus.
Jangan mau terima uang juga itu ya.
Partai juga jangan minta mahar gitu.
Bang Donald terakhir gimana menutup ini?
Bagaimana meyakinkan rakyat supaya panggung depan, panggung belakang itu sama gitu.
Gimana membuat masyarakat itu memilih yang baik gitu?
Mas Budi, membersihkan demokrasi itu butuh tiga level komponen yang harus terlibat secara paralel.
Pertama, integritas di level penyelenggara.
Yang kedua adalah integritas di level peserta, ya ini partai politik.
Dan integritas pada level pemilih atau voters.
Tiga integritas itu harus jalan bersamaan.
Kalau penyelenggaranya bagus, tetapi kemudian peserta pemilu dan pemilihnya sama-sama brengsek.
Kan juga nggak jadi.
Atau ketika pemilihnya sudah bagus, pesertanya sudah bagus.
Tapi penyelenggaranya cawe-cawe, akhirnya diubah juga hasil pemilu itu. Brengsek ya sama juga.
Jadi ini tiga hal yang harus berjalan bersama-samaan.
Tapi siapa yang harus leadingnya?
Harus leading adalah partai politik.
Karena partai politik yang menentukan pemilih yang bagus.
Dan partai politik yang menentukan siapa penyelenggara pemilu yang berkualitas dan berintegritas.
Karena Komisi 2 lah yang memilih penyelenggara pemilu di.
Dan itu akan diuji nanti dalam perjalanan waktu ke depan.
Masyarakat juga harusnya semakin cerdas melihat mana yang panggung depan dan panggung belakangnya sama.
Jangan ya jaka sembung bawa golok tadi kalau kata bahasa anak-anak di Mampang sini ya Bang Omar.
Terima kasih Bang Donald, terima kasih Bang Komar atas perbincangan.
Terima kasih Bang Andre sudah mau meluangkan waktunya untuk kami pada malam hari ini.
Baik, terima kasih sekali lagi.
Usai jeda kami akan hadirkan informasi seputar politik pemilu untuk Anda.
Tetap di layar pemilu terpercaya.